Informasi lainnya, Saudara, pejabat Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dicopot usai kedapatan menggunakan mobil patroli.
Ke kawasan Puncak Bogor dan membuang sampah sembarangan dari dalam mobil.
Mobil berplat merah dengan tulisan Dishub.
Terekam kamera warga saat melintas di tengah kepadatan kendaraan.
Di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terlihat pula penumpang dari dalam mobil membuang sampah sembarangan.
Dari hasil penyelidikan, diketahui mobil tersebut milik Dinas Perhubungan DKI.
Yang dipakai oleh pejabat Dishub Kecamatan Jatinegara.
Untuk menjenguk temannya dan bukan digunakan untuk bertugas.
Kadishub DKI Jakarta, Syafrin Lupito, mengatakan telah menonaktifkan ASN itu.
Mobil kendaraan dinas operasional khusus Dishub, itu mobil patroli.
Yang ditumpangi oleh Kasatpol Jatinegara.
Dan kami sudah melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Untuk itu kepada yang bersangkutan diberikan sanksi.
Sanksinya jadi penonaktifan dari jabatannya selama 2 bulan.
Jadi kemudian ini sambil kita evaluasi ke depan.